Sementara itu ribuan muslim di kota Binjai, Sumatera Utara melakukan aksi turun ke jalan dalam aksi Reuni Akbar 212.
Mereka melakukan konvoi keliling kota dengan membawa anggota keluarga dan atribut bertuliskan kalimat tauhid.
Berjalan santai sambil mengumandangkan takbir sepanjang jalan di Kota Binjai, Sumatera Utara, kaum Muslim Kota Binjai dan sekitarnya ini konvoi berkeliling kota.
Aksi damai ini terkesan seperti berwisata di hari Minggu.
Terlihat banyak peserta aksi yang membawa anak kecil bahkan menggendong bayi.
Sementara kaum remaja berjalan sembari membentangkan bendera berukuran besar bertuliskan kalimat tauhid.
Jadi dengan turunnya mereka di aksi jalanan nggak mengganggu, Mas?
Tidak, Bang. Enggak ya. Karena memang kebetulan ini hari pun hari libur kan, Bang.
Aksi ini dikawal aparat kepolisian Polres Kota Binjai dengan menurunkan sedikitnya 250 personil.
Agar aksi berjalan lancar dan tidak mengganggu arus.
Dalam rangka masyarakat Binjai, oknumnya sebagiannya.
Laksanakan RORI 2022.
Untuk persiapannya sendiri?
Untuk persiapan pengamanan seperti biasa kami, setiap ada kegiatan pasti kami.
Aksi bertajuk Reuni 212 ini dipimpin Ketua Forum Komunikasi Umat Beragama Kota Binjai,
Serta ormas Islam lainnya.
Sebagai pengingat 2 tahun yang lewat.
Bahwasanya kita umat Islam, politik iman.
Lebih menang daripada penista.
Jadi giroh semangat ini harus menjadi tolak ukur.
Bahwasanya kebangkitan umat Islam akan kita raih dengan adanya persatuan.
Yang tetap tumbuh di Giroh, khususnya kaum generasi muda.
Reuni Akbar 212 ini berjalan dengan tertib dan massa kembali ke titik kumpul di Masjid Agung Kota Binjai.
Masa diberikan makanan dan minum gratis hasil sumbangan sejumlah umat Islam Kota Binjai.
Irfan Purba, Langkat.